Di Pasar Minggu, Jakarta Selatan, sejumlah pedagang mengaku belum mengetahui aturan Kemendag yang baru mengenai batasan pembelian minyak goreng curah sebanyak 10 liter tersebut.
Mereka mengatakan informasi teranyar yang mereka terima ialah penerapan pembelian minyak goreng curah maksimal 2 kg dengan syarat menunjukkan KTP. Aturan tersebut kini masih dalam proses sosialisasi.
Hanya saja, alih-alih memecahkan solusi harga minyak goreng, pedagang menilai kebijakan yang hendak diterapkan itu justru menyulitkan dan membingungkan masyarakat.
Untuk ini sih belum berlaku, baru himbauan istilahnya, baru dari agen dikasih tahu untuk para pelanggan kamu suruh siapin KTP, fotokopi KTP untuk mulai tanggal 24 katanya.
Tapi belum jelas juga intinya, baru himbauan begitu aja.
Kita udah ada sosialisasi juga ke pedagang soal penerapan beli minyak harus pakai aplikasi gitu.
Cuman ya kebanyakan pembeli juga udah mulai resah sendiri, bingung caranya gimana.
Apalagi ini pasar tradisional, banyak orang yang nggak datang, mungkin nggak bawa HP, nggak bawa KTP.
Mungkin itu mempersulit lah jatuhnya kayak gitu.
Per kilogramnya, minyak goreng curah dijual dengan harga Rp15.500.
Sementara harga dari agen untuk pedagang adalah Rp13.500.
Angka tersebut telah mengalami penurunan sejak 3 hari terakhir, yaitu kisaran Rp800 hingga Rp1.000 per kilogram.
Meski tidak signifikan, pedagang mengaku optimis harga akan terus turun mengingat pasokan minyak goreng curah sudah mudah didapatkan.
Ya pengennya kita.
Sih kembali kayak dulu, nggak usah pakai KTP KTP-an.
Kalau pakai KTP kan kita terbatas dapat cuma 2 liter gitu.
Kalau kayak dulu kan kita mau beli siapa aja ya sebagai pedagang ataupun ibu-ibu rumah tangga.
Kalau misalkan mau beli siapa aja bisa aja gitu loh, bebas gitu loh.
Baik pedagang maupun pembeli sependapat, apa pun kebijakan yang diputuskan pemerintah.
Diharapkan dapat mengatasi masalah tingginya harga minyak goreng dan mengembalikan harga awal yang lebih terjangkau.
Serta skema pembelian yang sederhana.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.